Sebelum Odekta Elvina, atlet Indonesia di cabang olahraga lain sudah lebih dulu mendulang medali emas pada hari pertama penyelenggaraan SEA Games 2022.
Emas pertama Indonesia datang dari cabang olahraga aquathlon.
Atlet Indonesia Rashif Amila yakin yang turun di nomor individu putra mampu mengalahkan para pesaingnya untuk merebut emas.
Emas kedua Indonesia diraih oleh atlet maraton putra Agus Prayogo.
Agus keluar sebagai pemenang dengan mengalahkan atlet asal Filipina dan Vietnam yang harus puas meraih perak dan perunggu.
Dan selain aquathlon dan atletik, cabur sepeda dari nomor mountain bike juga menghasilkan dua emas bagi Indonesia.
Karateka putra Indonesia Ahmad Zigi Zaresta turut mempersembahkan emas dari nomor kata individu putra.
Sedangkan emas ketujuh bagi kontingen Indonesia diraih Manik Trisna Dewi yang turun di cabang olahraga Vovinam nomor Dragon Tiger Form Putri.